Asia langganan Piala Dunia, Korea Selatan terbukti lolos semifinal Piala Asia U23.
Dan ini membuat harapan tim Merah Putih menuju Olimpiade Paris terbuka lebar.
Kita kupas perbincangannya bersama dengan Sumarji, manajer Timnas U19.
Ada juga Justinus Laksana atau Coach Justin, pengamat sepak bola.
Dan juga Ali Murtado, pelaksana fungsi Pensosbud KBRI Doha.
Selamat sore waktu Indonesia, Bapak-bapak semua.
Siang ya. Mas Ali sama kita selamat siang ini.
Coach, Pak Sumardji, ini sekali lagi selamat ya buat kemenangan timnas kemarin melawan Korea Selatan.
Jadi saya mau tahu nih, kalau di Indonesia nih pada saat tadi subuh meskipun udah ngantuk,
Tapi masih deg-degan lihat drama adu penaltinya.
Nah, kalau di sana suasananya gimana, Pak Sumarji?
Ya, iya. Jadi yang menonton di layar kaca saja deg-degan.
Apalagi kita yang membawa tim gitu ya, yang ada di tim gitu.
Apa nggak tambah stres itu kalau apa namanya ngikuti perkembangannya kan, detik demi detiknya.
Artinya ini apa namanya proses yang memang ya harus dijalani kan.
Tadinya kan kita itu punya di tim itu punya keinginan.
Kalau bisa ya jangan sampai ada tambahan waktu.
Terus jangan sampai ada adu penalti.
Karena kan kita tahu kita kepinginnya itu bisa bermain.
Itu ya cukup 90 menit plus sekian gitu.
Setelah itu ya kita menang gitu.
Maunya kan begitu, tetapi kan rupanya jalannya kan berliku.
Dan harus ada perpanjangan waktu.
Terus harus ada penalti, adu penalti.
Sehingga itu kan membutuhkan ketahanan fisik, ketahanan mental.
Disiplin pemain yang harus kuat.
Semuanya tercurah, tertumpahkan di situ semua lah kan begitu.
Dan terbayar semua ya dengan kemenangan timnas Indonesia kemarin.
Semua juga itu berkat doa dari seluruh masyarakat Indonesia.
Baik yang ada di Qatar maupun yang ada di sana.
Karena kan kalau namanya sudah adu penalti.
Itu kan faktor apa namanya luck itu kan juga ini kan.
Faktor hoki kan juga ini.
Oke, kalau gitu, Pak Sumardji, saya mau tanya dulu deh ke Coach Justin. itu.
Coach, jadi sebenarnya kemarin kemenangan timnas ini lebih ke mana faktornya?
Atau tadi ada jangan-jangan ada faktor lucknya juga?
Argentina tidak mungkin jadi juara dunia kalau mereka nggak luck pada saat adu penalti di perempat final dan final.
Faktor luck itu datang pada saat kita berusaha, kita bekerja keras.
Dan game plan-nya kalau menurut saya pribadi ya.
Saya lebih suka permainan dengan pas melawan Jordania.
Itu benar-benar diobok-obok Yordania.
Kemarin bagus, tapi lawannya juga tidak kalah bagusnya.
Hanya semoga ini mungkin Pak Sumarji bisa sampaikan ke pemain.
Masih ada beberapa catatan, beberapa PR yang harus kita perbaiki.
Agar kita bisa memenangkan laga di semifinal.
Contoh, Sintayong menggunakan 3 pemain di sayap kanan.
Bahkan Ferrari dan Komang dalam 4 pertandingan diganti-ganti terus.
Nah, kalau kita lihat matchnya ini dalam empat pertandingan kita diserang terus dari sisi kanan.
Tapi sebagai pelatih dia nggak bisa melakukan apa apa selain memberi kesempatan kepada pemain yang ada.
Tapi coach sebenarnya kemarin tuh kunci yang paling memegang itu yang paling andil besar nih siapa?
Apakah tendangan terakhir dari Arhan nih?
No, enggak. Tendangan Arhan itu hanya satu gol.
Kita punya kecuali Arkan, yang lain juga masuk. Itu juga butuh mental.
Kunci kemenangan itu semua atas kinerja dari pelatih, dari staff, dari non teknis, dari pemain, dari pemain cadangan.
Yang memiliki satu visi, satu determinasi untuk bisa memenangkan pertandingan ini.
Sekali lagi golnya strike yang pertama itu berbau luck.
But that's okay, minimal kita berusaha, kita bisa memanfaatkan.
Tapi kita juga belajar, menit 84 kita unggul satu gol, kok bisa kita kebobolan.
Kok hanya dua pemain yang berada di belakang, bukan empat pemain?
Karena sisa bermain tinggal 6 menit regular time.
Kok bisa kita tidak bisa cetak gol atau mendominasi pada saat melawan 10 orang?
Karena kita ini lagi ngepick sekarang. Semoga ngepicknya terus dilanjutkan.
Sekali lagi saya tidak menyalahkan pemain.
Karena jangan lupa usia rata-rata pemain kita itu sekitar.
Artinya jam terbangnya cetek.
Jadi kesalahan kesalahan itu bisa terjadi.
Apakah kalau gitu jangan-jangan tadi kalau misalnya harus ada kehati-hatian juga Pak Sumarji,
Jangan-jangan karena ada juga tekanan nih dari pemain Korea Selatan.
Karena kan pelatih kita juga dari Korsel.
Ada tekanan nggak sih sebenarnya yang dirasakan oleh pemain-pemain kita gitu dari tim Korsel?
Apalagi kan pelatih kita juga dari Korsel.
Saya kira kalau di sepak bola tekanan itu hal yang biasa.
Jadi memang semuanya kan di bawah tekanan.
Namanya bermain di sepak bola itu di lapangan itu.
Apalagi ini kan pertandingan yang boleh dikatakan pertandingan yang cukup besar lawannya Korea Selatan.
Jadi tekanan itu kan benar-benar sangat luar biasa di anak-anak.
Tetapi ya, tetapi ini kan tekanan itu akan hilang ketika anak-anak secara mental, secara psikologis itu bisa menguasai gitu.
Nah, kemarin kan kita lihat kemarin kan apa namanya melawan Korea Selatan itu kan sudah betul-betul by proses yang baik gitu ya.
Jadi dari yang pertama.
Bagaimana Coach Sintayong menerapkan strategi yang memang betul-betul tepat ya, sesuai dengan kebutuhan ya, kebutuhan tim ya.
Terus yang kedua, bagaimana meningkatkan mental para pemain.
Terus yang ketiga fisiknya juga sama.
Kita tahu loh, namanya Korea itu kan mengandalkan kekuatan kan, kekuatan fisik, kecepatan dan sebagainya.
Itu semua sudah bisa dipelajari, diantisipasi sehingga bisa meredam lah apa yang.
Ya, berkaitan dengan tadi apa namanya untuk mendukung timnas juga kan Mas Ali ya.
Ini ramai sekali, trending juga bahwa banyak juga penonton, bahkan tadi kalau kita lihat sebelumnya itu ada warga negara asing yang sampai menggunakan baju timnas kita gitu.
Berarti banyak dari luar WNI yang kemudian mendukung Indonesia.
Iya, makasih Mbak Audrey.
Kalau misalkan kita melihat kemeriahan penonton di Piala
Piala Asia U23.

Jadi kita sudah set, kita rencanakan jauh-jauh hari sebelumnya.
Paling tidak dalam ingatan saya itu sekitar bulan Oktober 2023 kita sudah membentuk wadah supporter Garuda Qatar.
Yang inilah aktor sebenarnya yang mengisi stadion sampai begitu penuhnya gitu ya.
Jadi di luar itu juga dari sisi kami di KBRI juga memang merencanakan Piala Asia ini.
Kita ingin tunggangi dalam tanda kutip Piala Asia Under 23 ini untuk promosi Indonesia.
Jadi kalau misalkan apa namanya kita lihat juga di banyak pemberitaan di media sosial.
Misalkan kita tampil di banyak fun zone di stadion-stadion mengisi dengan kegiatan budaya Indonesia gitu.
Jadi supporter Indonesia memang dikenal bukan hanya yang paling atraktif di dalam stadion.
Tapi juga kita yang sangat aktif untuk mengisi panggung panggung budaya di luar.
Oke, kalau gitu pertanyaan selanjutnya nanti juga akan dijawab oleh Bapak-bapak, terutama adalah Coach Justin.
Kemarin kan juga kan meskipun kita menang, tapi ada juga tentang drama kartu merah dari timnas U23, dua kartu merah.
Nah, itu catatannya dari coach gimana? Usai jeda nanti akan dijawab, tetaplah di Kompas Petang.
Apa sih coach ketika kita punya kartu merah ya, ada dua lagi drama kartu merah kemarin dalam pertandingan begitu.
Apalagi nanti kita masih menunggu nih, nggak tahu nih lawan Uzbek atau mungkin dari Arab Saudi.
Ya, kita harus belajar bagaimana seandainya kesempatan ini terjadi lagi.
Kita berlawan 10 orang, bagaimana kita bisa memanfaatkan kelebihan satu orang.
Entah itu dari transisi, dari counter maupun bertahan.
Tapi saya salut untuk wasit-wasit yang benar-benar memanfaatkan fasilitas.
Fasilitas VAR. Itu tidak dilakukan pada saat kita bertemu dengan Qatar.
Pada saat goal offside, goal pertama dari Qatar digunakan VAR.
Kartu merah, yang pertama diberikan kartu kuning, dicek dulu dengan VAR.
Tidak selalu dilakukan oleh wasit. Jadi kemarin kita bukan beruntung, ini emang tugas wasit. Kewajiban dari wasit untuk menggunakan segala fasilitas. Di situ kita cukup dibantulah.
Tapi sekali lagi semoga kalau kita menghadapi sikon sikon yang tidak terduga.
Sintayong sudah punya plan A, plan B, plan C, plan D.
Oke, kalau gitu dinantikan ya nanti plan-plannya seperti apa pada saat semifinal.
Nah kalau gitu singkat saja Pak Sumarji dan juga Mas Ari.
Kesiapan nanti melawan kita nggak tahu nih Uzbek atau Arab Saudi nih nanti yang akan bertanding melawan timnas.
Ya, jadi begini, kesiapan kita tentu ini kan apa namanya semifinal yang sudah betul-betul kita nantikan ya.
Jadi kaitannya dengan kesiapan, khususnya kesiapan para pemain, ini kita betul-betul akan kita persiapkan dengan baik.
Dari semua sisi, baik dari sisi fisik, mental, disiplin, dan tentunya strategi.
Dan lain sebagainya. Ini apa namanya di tim kepelatihan dan kita semuanya, kebetulan saya juga menginginkan sesuatu yang harus bisa ditampilkan lebih.
Maka ya yang kita harapkan adalah bagaimana supaya tim ketika nanti tanggal 29 main, entah lawannya siapa.
Itu harus betul-betul bisa tampil lebih baik daripada yang semalam gitu.
Amin, itu yang kita harapkan.
Oke, singkat saja, Mas Ali, ini gimana nih nanti para supporter akan dibawa lagi atau udah cukup kemarin atau tambahan?
Kalau dari sisi supporter semalam sejak gol penalti dari Arhan, kita sudah langsung kontak bagian tiketing dari AFC.
Dan kita sudah minta blok sekitar 3.500 tiket itu yang blocking area saja ya.
Belum lagi nanti kita akan mobilisasi massa yang untuk membeli secara mandiri.
Jadi mudah-mudahan di semifinal nanti kita akan ciptakan rekor lagi.
WNI. Baik, Mas Ali, terima kasih. Pak Sumardji, terima kasih. Coach Justin, terima kasih.